Kuasa hukum AG menegaskan kliennya resmi mengundurkan diri dari SMA Tarakanita 1.
Surat pengunduran diri dikirim pada 28 Februari.
Pada 2 Maret, AG resmi tidak lagi menjadi siswi SMA Tarakanita 1.
Menurut kuasa hukum AG, Mangata Toding, pengunduran diri AG dari SMA Tarakanita merupakan keputusan dari orang tua AG.
Sementara kuasa hukum SMA Tarakanita 1, Ferdi Sutiono menegaskan.
Pihaknya menerima keputusan keluarga namun tetap akan membantu hak pendidikan AG ke depannya.
AG merupakan salah satu anak yang diduga terlibat dalam kasus penganiayaan yang dilakukan Mario Dandisatrio.
Keluarga AG yang merupakan siswi kelas 10 di SMA Tarakanita 1.
Bersama ini kami berterima kasih atas perhatian dan sikap dari SMA Tarakanita 1.
Yang berkenan berkomunikasi dan masih mengedepankan asas praduga tak bersalah.
Kami menyadari bahwa situasi saat ini mempengaruhi berbagai pihak.
Di antaranya para murid, guru, bahkan para alumni SMA Tarakanita 1.
Oleh karenanya, demi kebaikan seluruh pihak, khususnya para murid,
Yang menempuh pendidikan di SMA Tarakanita 1.
Ataupun yang di bawah Yayasan Tarakanita.
Maka dengan ini keluarga dan Agnes dan saksi AG mengajukan permohonan pengunduran diri.
Kami tentunya bisa memahami dan menerima dengan baik akan pengunduran diri ini.
Seraya tentunya tetap memberikan satu penguatan ya kepada semua pihak.